Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali secara resmi mundur dari posisi Menteri Pemuda dan Olahraga per 13 Maret 2022.
Zainuddin Amali menyampaikan hal ini usai melakukan inspeksi terhadap kondisi Stadion Utama Gelora Bung Karno. Langsung maju ya.
Salah satu venue Piala Dunia U20 Senin sore.
Status Amali resmi sebagai mantan Menpora usai bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Bali pada Senin pagi.
Dengan mundurnya Zainuddin Amali dari posisi Menpora, maka otomatis jabatan Ketua INAFOC
Panitia penyelenggara Piala Dunia U20 akan diserahkan pada Menpora yang baru.
Ketika hari Kamis yang lalu saya menyampaikan surat pengunduran diri.
Dan tadi pagi sekitar jam 10.30 waktu Bali, saya sudah diterima oleh Bapak Presiden.
Dan Bapak Presiden sudah mengizinkan saya untuk mundur.
Sementara itu hingga Senin sore, Presiden RI Joko Widodo belum memutuskan pengganti Zainuddin Amali.
Yang mundur sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Guna mengisi kekosongan, Presiden menunjuk Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Sebagai pelaksana tugas Menteri Pemuda dan Olahraga.
Menpora tadi pagi sudah bertemu saya, surat pengunduran dirinya sudah sampaikan di Seknek.
Dan tadi saya sudah
Kalau untuk penggantinya siapa, Pak? Penggantinya, Pak?
Penggantinya ditunggu saja, nanti segera kita putuskan.
Tapi sekarang sudah di PLT kan, PLT-nya Pak Menko PMK.